Memaknai kasih dan cinta Tuhan yang diwujudkan dengan kepasrahan diri dapat dilakukan dengan berbagai cara.
Salah satunya adalah lewat tarian sufi yang kini digandrungi kalangan remaja muslim di pesantren. Di pondok pesantren Al-Islah yang ada di kawasan Meteseh, Tembalang, Semarang ini, selain belajar agama, para santri juga diajarkan tarian sufi sebagai wujud penyerahan diri kepada Tuhan. Tari sufi merupakan tarian asal negeri Turki. Tarian ini dipopulerkan oleh Jalaluddin Rumi sekitar tahun 1200-an. Saat bulan Ramadan, belajar tari sufi menjadi ajang untuk menunggu berbuka puasa atau ngabuburit bagi para santri. Untuk mempermudah
Tak jarang latihan digelar di alam terbuka seperti sawah, kebun, dan hutan.
Iringan musik sederhana dari kecapi dan seruling ditampilkan untuk membawa suasana menjadi damai dan pasrah.
Ilmu tentang kenyamanan, ilmu tentang mendekatkan lagi kepada Allah, mendekatkan pada Nabi, ilmu cinta juga sih.
Banyak sebenarnya makna yang saya dapatkan di bulan Ramadan.
Salah satunya pengalaman seperti ini.
Saya baru pertama kali menari di tengah sawah seperti ini.
Apa yang kamu rasain?
Ya, yang saya rasakan lebih romantis saja melihat suasana alam yang begitu indah.
Menurut pengasuh Pondok Pesantren Al-Islah, Kiai Budi Harjono, penerapan tarian sufi di pesantren ini dipadukan dengan budaya Jawa sehingga dapat lebih mudah dipahami dan digandrungi para santri.
Ini sangat lokal sekali tari sufi ini. Artinya jodoh dengan filosofi lokal. Lokal.
Wisdom. Jadi aja terkesan, oh ini dari Arab, dari Turk, apa, enggak bisa.
Dalam tari sufi, setiap gerakan baik tangan dan kaki serta tubuh yang berputar memiliki filosofi yang mendalam tentang penyerahan diri.
Damar Sinuko, Semarang.